Ya itu kan namanya bahwa saya tegaskan ya peristiwanya.
Jadi alhamdulillah sidang etik pertama atas dugaan pelanggaran etik saya tadi diselenggarakan secara maraton.
Karena saksinya kalau nggak salah ada 6 yang sudah dihadirkan.
Dan saya welcome atas proses ini.
Dan tentu kami menghormati proses persidangan ini.
Mudah-mudahan dan saya kira ini akan lebih cepat dari yang diperkirakan.
Mungkin minggu depan sudah akan selesai.
Jadi saya kira itu saja yang dapat kami sampaikan ya.
Hal-hal materi saya kira itu bisa dipertanyakan ke anggota Dewan Pengawas.
Saya tidak bisa menceritakan materinya.
Sekali lagi saya akan menghormati melakukan proses pemeriksaan sidang ini sampai diputuskan oleh Dewas.
Itu kan namanya bahwa saya tegaskan ya, peristiwanya saya nelpon, saya nelpon.
Apakah saya minta bantuan itu yang kemudian perlu diperdebatkan.
Nah, tapi sekali lagi materi itu nanti ya setelah dianu ya.
Sekali lagi, semuanya karena ada komplain, ada keluhan, baru saya komunikasikan.
Niatan saya itu dengan JR 2022 itu nggak perlu ditanyakan.
Artinya saya dengan kemudian merasa 2022 pada saat itu ada regulasi yang menghambat saya.
Kemudian saya JR, artinya hajat saya Anda bisa memahami ya.
Pak di ini? Apa? Masih tetap meyakini tidak bersalah nggak sih, Pak?
Bukan, karena ada dua hal itu ya. Di sini tentang materinya.
Di PT UN itu bicara tentang forumnya.
Ini ada atas forum yang sudah kalam pandangan kami, saya.
Jadi nanti ya biar semua materi sesuai dengan bidangnya masing-masing.
Di sini materinya, di sana bicara forum majelis sidangnya sedang saya uji.
Nanti sama-sama dipasrahkan kepada mekanisme hukumnya masing-masing.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.